Suasana berbeda tampak di Asrama Haji Pondok Gede, Jakarta.
Kompleks asrama yang biasanya sepi pengunjung.
Ini diramaikan oleh kehadiran petugas haji yang akan melayani jemaah haji tahun 2017.
Geliat kegiatan mewarnai asrama calon tempat singgah jemaah haji asal embarkasi Jakarta.
Sebelum diberangkatkan ke Tanah Suci.
Dari pengumpulan koper sampai doa bersama dilakukan oleh para petugas haji ini.
Petugas sebanyak 456 orang ini merupakan bagian dari 755 orang petugas haji.
Yang akan diberangkatkan tanggal 27 Juli untuk melayani jemaah haji Indonesia selama di Arab Saudi.
Mereka terdiri dari petugas pelayanan umum dan petugas kesehatan.
Di luar petugas yang mengawal tiap kelompok terbang.
Diharapkan pelayanan terhadap jemaah haji tahun ini akan lebih baik dari tahun-tahun sebelumnya.
Alhamdulillah atas bimbingan kita semua dan komitmen kawan-kawan.
Mereka sangat sudah menyiapkan diri.
Mudah-mudahan persiapannya sudah maksimal dengan komitmen tiga pelayanan itu tadi.
Pembinaan, pelayanan, perlindungan jemaah tidak akan kehilangan pelayanan walaupun keterbatasan petugas.
Asrama Haji Embarkasi Jakarta Bekasi di Margajaya Bekasi, Jawa Barat.
Siap menyambut kedatangan ribuan calon jemaah haji.
Jawa Barat merupakan kuota terbanyak di Indonesia dengan hampir 39 ribu calon jemaah haji.
Kabid Penyelenggaraan Haji dan Umroh.
Kanwil Kemenag Jawa Barat Ajam Mustajam menyatakan.
Fasilitas kamar, ruang kesehatan, beberapa mobil ambulans hingga ketersediaan konsumsi yang cukup.
Diharapkan dapat membuat nyaman jemaah haji.
Selain itu, adanya tambahan gedung baru juga diharapkan mampu menampung hingga 4 kloter jemaah haji.
Dibanding tahun sebelumnya yang hanya mampu menampung 3 kloter jemaah haji.
Sementara untuk lansia dan penyandang disabilitas,
Petugas khusus juga telah disiapkan baik dari awal penerimaan.
Pengantaran ke gedung dan kamar, hingga pemberangkatan ke bandara.
Kami berupaya keras dari mulai sejak dimulainya pelunasan sampai sekarang dengan pemeriksaan.
Kejadian tahun kemarin ada jemaah haji yang tertinggal di kloter itu merupakan pengalaman yang berharga.
Dan berupaya kami tidak akan terulang lagi kejadian seperti itu.
Dan insya Allah semuanya dari kloter 1.
Sampai dengan kloter 47 gelombang pertama itu diupayakan semuanya sudah.
Sementara di Gorontalo, jelang pemberangkatan jemaah calon haji asal Gorontalo.
Pembenahan gedung baru Asrama Haji Gorontalo terus dilakukan.
Di beberapa lokasi yang menjadi tempat menginap para jemaah calon haji masih harus dibenahi.
Di antaranya soal sirkulasi udara dalam gedung baru serta tempat makan.
Pihak pengelola Asrama Haji Gorontalo mengatakan target perampungan dilakukan.
Setelah sebelum jemaah calon haji masuk.
Asrama pada 18 Agustus mendatang.
Tercatat di asrama yang baru ini mampu menampung calon jemaah sekitar 240 orang.
Untuk penggunaan asrama ini, insya Allah jemaah yang akan berangkat pada tahun ini.
Bisa kita tampung di gedung itu.
Kita ngikutin dengan fasilitas yang sudah tersedia di sana bisa menampung lebih kurang 240 orang jemaah.
Jadi sebagaimana juga yang sudah sering kami sampaikan kepada jemaah.
Tahun ini insya Allah gedung yang baru itu sudah bisa kita gunakan.
Walaupun belum seluruh kamar dikarenakan keterbatasan fasilitas yang sudah ada.